Berikutnya sidang pembacaan dakwaan terhadap Gubernur nonaktif Papua Lukas Enembe diwarnai kericuhan.
Sidang yang sempat ditunda satu minggu ini kembali digelar kemarin 19 Juni 2022.
Lukas NMB meneriaki jaksa yang tengah membacakan dakwaan terhadap dirinya.
Hakim pun menegur dan mengancam untuk kembali menggelar sidang secara online.
Tim kuasa hukum Lukas NMB turut memotong jaksa untuk menyampaikan keberatannya.
Menurut mereka, kondisi kesehatan Lukas NMB semakin memburuk.
Tim kuasa hukum Lukas juga menyampaikan keberatan atas tuduhan KPK.
Begitu dakwaan dibacakan, penasihat hukum diberi kesempatan menyampaikan keberatan.
Kesempatan boleh seketika, boleh minggu depan.
Karena kami sudah mempelajari apa yang didakwakan.
Dari 184 saksi, tak ada satu saksi pun yang melihat kasus yang dituduhkan.